Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memberikan penghargaan pada CNN Indonesia.
Sebagai media dengan kategori Most Actual.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati mengucapkan selamat dan berterima kasih.
Atas kerjasama yang dilakukan oleh media.
Dalam Rakornas BMKG Senin pagi, penghargaan pada media-media yang telah membantu.
Menyampaikan informasi BMKG kepada masyarakat diumumkan.
Dalam Media Award 2022 terdapat 5 media yang dipilih sebagai pemenang. Bulan ini sudah hampir 87,7%.
Dalam lima kategori berbeda, yakni Most Actual, Most Educative, Most Credible,
CNN Indonesia mendapat penghargaan sebagai media dengan kategori Most Actual oleh BMKG.
Atas nama keluarga besar BMKG dan seluruh pengguna informasi BMKG,
Kami mengucapkan selamat.
Kepada CNN, Media Indonesia, Metro TV, RRI, Detik 20 Detikcom,
Atas pencapaian dalam menyebarluaskan info atau informasi.
Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Terima kasih sekali atas kerjasama yang terjalin selama
Ini sangat-sangat berdampak.
Signifikan, sangat influencing dalam menyebarluaskan informasi BMKG.